Takalar menuju ke Sungguminasa itu menabrak pembatas jalan atau separator.
Kecelakaan, informasi kecelakaan tunggal yang terjadi di Jalan Poros Palangka itu sebuah mobil Xenia yang bergerak dari arah Kabupaten Takalar menuju ke Sungguminasa itu menabrak pembatas jalan atau separator.
Pak, ini rombongan pengantar jemaah haji atau bagaimana?
Nah, menurut informasi dari keluarganya itu pengantar masih dari.
Menuju ke asrama haji. Pak, sekarang korban dilarikan ke mana, Pak? Untuk informasi korban terakhir dibawa ke Puskesmas.
Dan di Rumah Sakit Umum Syekh Yusuf. Sejauh ini ada korban jiwa? Untuk korban jiwa sementara kita tangani dulu untuk menyelamatkan dulu penumpangnya. Jadi kita untuk motif kejadiannya masih kita selidiki.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.